Babe kenapa sih masih diam aja?
Minta diambilin makan.
Barang siapa yang nggak nerima telepon dari orang tuanya.
Bakal masuk neraka.
Pala lu sampai bawah ditusuk sama besi panas.
Ya Allah, Jatis.
Mbok jangan toyo.
Mai lagi kurang sehat.
Ada apa ya, Bang?
Tadinya Abang ingin ngajak.
Mai makan di luar.
Kalau Mai lagi kurang sehat.

Lain kali abang datang lagi ya.
Abang ingin bicara di tempat yang.
Privasinya lebih terjaga.
Bye.
Es dawet bikin seger buger.
Mia, kok dipanggil?
Kemarin kan Bun Bun udah bilang.
Besok aja ya.
Gak mau, Nia mau es.
Babe udah makan.
Apa Babe mau minum kopi lagi?
Ya udah, Surti ke dalam dulu ya, Be.
Udah, es dawetnya satu.
Assalamualaikum.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Dagangan Ndin tadi habis.
Babe kenapa sih diam aja?
Kenapa sih masih diam aja?
Cuma badan pada pegel.
Terus sendi-sendi itu rasanya pada ngilu.
Mungkin karena udah tua, Bang.
Kalau tidak dibantu vitamin.
Mungkin sudah loyo.
Seperti itu ya bang.
Besok abang bawakan my vitamin ya.
Untuk seusia kita.
Kagak usah, Bang.
Si Ojak udah beliin vitamin tulang buat Mae.
Ternyata Ojak punya perhatian.
Dengan ibu mertuanya.
Apa pertanyaan abang yang lalu sudah Mai pikirkan?
Mai bersedia kan?
Jawaban Mai masih
Sama.
Ibarat kue udah kadaluarsa, Bang.
Abang juga sudah tua.
Abang membutuhkan Mai untuk menemani abang menghabiskan hari tua.
Ya udah Pak, kalau gitu saya pulang dulu ya.
Bapak, Bapak kenapa?
Be, Babe kenapa sih?
Dari kemarin Ndin liatin kayaknya Babe diem aja.
Kasih tau Ndin dong, Be.
Siapa tahu Ndin bisa bantu.
Mau tahu urusan orang tua aja lu.
Ibu bilang juga apa?
Bapak indak usah futsal segala.
Bapak tidak mau dengerin ibu.
Untung cuma memar.
Coba kalau kaki Bapak sampai patah.
Pusing nanti kita bayar rumah sakitnya, Pak.
Nanti kepala Bapak dikompres juga ya, Bu.
Kepala bapak panas.
Pusing dengan ibu ngomel.
Nah, tuh angkat.
Assalamualaikum, Pak E.
Iya, nanti dikasih kabar kok, Pak.
Kenapa katanya, Pur?
Terus nanyain calon istri.
Bang, vitamin yang buat emak mana kok nggak ada di kamar?
Ojak udah jual, Mak, sama Tisna.
Ojak pikir emak kagak mau.
Udah dikasih ke emak malah dijual ke orang lain.